Di tengah kondisi yang tidak baik-baik saja, segelintir orang saling bantu dan saling jaga melalui aksi sosial dan kemanusiaan.
Bukan soal besar kecil atau apa bantuannya, namun gerakan dan aksi solidaritas ini membuktikan bahwa kita masih punya harapan.
Dan kami sudah terhubung lewat Zoom dengan relawan Warga Bantu Warga Winnie Triswandani dan Ketua Umum Wanita Theravada Indonesia Weni Lo.
Halo, selamat malam Mbak Winnie dan Mbak Weni.
Selamat malam, Mbak Dea.
Sehat? Sehat.
Alhamdulillah. Salam sehat ya, semoga kita selalu sehat.
Saya mau ke Mbak Winnie dulu.
Mbak Winnie, boleh digambarkan kepada kami bagaimana awalnya gerakan Warga Bantu Warga ini dimulai?
Karena ini kan diinisiasi oleh banyak kelompok ya Mbak ya?
Betul, Warga Bantu Warga ini adalah gerakan yang didukung banyak sekali relawan.
Untuk menciptakan satu platform data yang terintegrasi.
Karena sekarang kan masalahnya di kondisi seperti ini banyak sekali yang mencari informasi mengenai akses dan fasilitas kesehatan.
Dan informasi tersebut sangatlah minim.
Kalaupun ada, tidak terintegrasi.
Contohnya akan ada di salah satu website pemerintah, ada di sosial media, atau ada di broadcast WhatsApp group.
Jadi yang Warga Bantu Warga lakukan di sini adalah.
Mengumpulkan informasi ini di satu platform, di satu situs wargabantuwarga.com.
Agar bisa diakses oleh masyarakat yang membutuhkan.
Tidak hanya website, tapi kami juga menyediakan hotline atau healthcare di WhatsApp chat.
Yang bisa dikontak warga yang membutuhkan informasi ini.
Tapi yang sekarang paling dibutuhkan nih ya.
masyarakat untuk mengumpulkan informasi ini
masyarakat untuk mengumpulkan informasi ini
Masyarakat untuk berbagi informasi-informasi tersebut.
Karena memang kita lihat masih sangat panjang perjalanannya bagi masyarakat yang membutuhkan informasi.
Yang dapat menyelamatkan nyawa warga atau teman-temannya.
Artinya Mbak, ini kan udah 1,5 tahun pandemi.
Artinya warga belum semuanya paham ya.
Apa informasi yang pasti begitu?
Nah, sebetulnya yang dilihat adalah yang dibutuhkan adalah informasi dan bantuan yang tangible.
Contohnya ketersediaan tabung oksigen di daerah A.
Atau malah yang dibutuhkan informasi spesifik seperti rumah sakit di daerah B.
Tapi yang bisa menangani pasien yang sekarang sedang cuci darah.
Atau ibu hamil, atau sedang punya penyakit jantung.
Itu belum rata.
Dan juga kami melihat informasi itu memang belum.

Informasi-informasi terhadap akses dan fasilitas kesehatan di luar Jawa.
Itu masih sangat minim, Mbak.
Jadi inilah informasi yang kita sangat butuhkan.
Yang berupa akses dan bantuan tangible yang dapat diakses seluruh masyarakat dari Sabang sampai Merauke.
Nah, kalau warga bantu warga ini membantu semua informasi terkait penanganan COVID-19 bagi masyarakat.
Kalau Mbak Weni ini dari Wanita Theravada ini menyediakan oksigen ya.
Mbak Weni, ini kan banyak sekali kita lihat sekarang.
Orang mengantri di depo-depo oksigen, orang butuh oksigen bahkan ketika harus ke rumah sakit.
Oksigen ini menjadi kebutuhan yang kritikal, bisa kita bilang begitu.
Bagaimana sih Mbak awalnya Wanita Theravada ini menyediakan oksigen, mengapa muncul ide tersebut?
Ya, munculnya adalah karena kami ini organisasi wanita semua ya.
Jadi dari mama-mama muda, ada juga yang jomblo.
Sampai mama-mama yang sudah tua.
Jadi kami ini berkumpul tiga generasi lah di dalam organisasi ini.
Lalu pada saat itu saya melihat sudah parah ya.
Sudah parah keadaan kondisi kita ini sudah sangat mengkhawatirkan.
Lalu tiba-tiba di malam hari saya juga berpikir bahwa kita butuh tabung oksigen.
Yang memang dekat dengan mendiang Bapak Arief Harsono ya.
Jadi pada saat itu saya minta boleh nggak kalau saya membeli.
Maupun tabung yang siap pada saat itu.
Lalu kami dikirim 25 tabung pada saat itu.
Jadi gerakan ini memang bergerak spontan bersama teman-teman.
Tanpa dipikirkan lagi.
Lalu kita langsung bergerak.
Dan ternyata pada saat tiba di lokasi.
Itu langsung dipakai dan sangat membantu pasien penderita COVID.
Yang pada satu sangat, sangat membutuhkan sekali oksigen.
Di situlah kami semua meleleh.
Setelah itu kita bergerak mencari regulator.
Karena banyak juga tabung oksigen yang tidak punya regulator dan rusak.
Jadi kami membeli lagi regulator.
Kita meminjamkan lagi regulator dibutuhkan.
Dan juga oximeter.
Jadi memang di dalam organisasi Wandani ini kita membuat beberapa program sosial ya.
Jadi bukan hanya oksigen saja.
Kita juga memberikan bantuan untuk warga yang tidak mampu juga.
Kita berikan juga kalau tidak mampu.
Tidak usah bayar seperti itu.
Kalau khusus untuk telemedicine dan juga tadi ada telekonseling begitu.
Sebenarnya berapa data terbaru dari wanita Theravada?
Apakah ini diminati banyak warga yang terpapar COVID-19?
Kita ini kalau telemedicine ini banyak ya.
Saya.
Belum data lagi saat ini karena sekarang ini makin banyak.
Mungkin sudah ratusan orang ya.
Kalau untuk telekonseling juga hari ini baru mulai terasa.
Mulai banyak ya.
Saya belum update lagi hari ini karena kita update tiap hari ya.
Tapi sudah puluhan juga yang mendaftar ya untuk telekonseling.
Karena kita juga dibantu oleh tenaga-tenaga profesional.
Psikolog dan terapis dari hipnoterapi juga.
Mbak Winnie, ini kan kondisi pandemi membuat kita itu ya seperti tadi.
Seperti Mbak Weni bilang, kita itu semua meleleh.
Semua itu apa ya, empati kita diuji.
Sejauh ini ada nggak Mbak cerita yang dialami oleh teman-teman di Warga Bantu Warga?
Yang bisa memberikan kita itu gambaran betapa mengerikannya COVID-19.
Dan bagaimana warga bersikap soal pandemi ini?
Sebetulnya hotline Warga Bantu Warga sendiri baru di set up atau di launch itu tadi malam.
Baru sekitar 24 jam kurang malah ya.
Tapi yang kita lihat pertama memang ada irisnya juga meleleh gitu.
Karena kita melihat dalam satu shift atau 3 jam itu.
Ada orang yang meninggal karena tidak bisa mendapatkan akses ke informasi yang mereka butuhkan.
Tidak dapat, nggak tahu mau IGD yang available di mana.
Tabung oksigen di mana. Jadi ada.
Tapi di satu sisi kita juga melihat semangat luar biasa dari warga untuk membantu.
Contohnya sampai sekarang Warga Bantu Warga sudah punya lebih dari 1.000 relawan yang terdaftar.
Dan rela untuk membantu ini.
Dan kita juga melihat kemarin salah satu kasus di health care atau di hotline.
Ada satu warga yang membutuhkan tabung oksigen dan berhasil kita hubungkan ke jaringan relawan kami di lapangan.
Yang bisa mendapatkan hal yang menyelamatkan nyawa mereka itu.
Tapi sekali lagi informasi yang seperti ini masih sangat minim dan kita sangat butuh bantuan penonton CNN.
Dari individual, komunitas, maupun perusahaan untuk terus membantu warga bantu warga dengan cara memberikan informasi-informasi yang dibutuhkan.
Tapi Mbak Winnie, ini kan warga bantu warga ini mengumpulkan informasi soal ketersediaan ruangan juga ya.
Baik di rumah sakit maupun mungkin di instalasi gawat darurat. Sejauh ini boleh digambarkan kalau dari data yang dihimpun oleh Warga Bantu Warga.
Memang begitu penuh rumah sakit?
Itu memang pertanyaan yang paling banyak masuk pastinya itu ya.
Karena kita melihat ketika masyarakat atau warga menghubungi hotline ini pasti sudah dalam kondisi kritis gitu.
Jadi sudah tidak tahu mau ke mana ya mencoba ke sini.
Memang banyak sekali yang menanyakan hal ini, tapi memang satu, kami juga punya keterbatasan informasi itu, Mbak.
Makanya, jadi kita juga kadang banyak juga kita tidak bisa memberikan informasi bahwa.
Oh iya, memverifikasi, oh betul masih ada kamar di sini gitu.
Karena kita juga semua tahu ketersediaan kamar itu sangat langka atau malah tidak ada.
Jadi inilah yang kami ajak kembali yang menonton, yang tergerak, yang tergugah untuk membantu adalah membantu mencarikan informasi-informasi tersebut.
Cara untuk menjadi relawan semua bisa dilihat di wargabantuwarga.com.
Baik, ini menarik sekali.
Memberikan inspirasi juga bagi penonton yang ingin tergerak untuk membantu.
Nah, ini kita bicara soal bed occupancy rate.
Tadi warga bantu warga sudah mengeluarkan statement bahwa memang begitu sulit mencari rumah sakit.
Artinya teman-teman relawan yang punya bagian untuk membantu, salah satunya wanita Theravada ini soal oksigen.
Tapi oksigen kan juga dibilang akan impor.
Sejauh ini wanita Theravada sendiri bagaimana untuk mendapatkan oksigen?
Apakah pasokannya masih lancar atau sebenarnya juga berebut juga dengan teman-teman?
Yang lain? Ya betul, sama.
Jadi saya hunting ya, kami ada tim yang menghunting oksigen.
Jadi besok mudah-mudahan kita akan mendapat tambahan tabung ya, karena kita terus menambah dan menambah termasuk regulator.
Jadi jangan lupa, jangan hanya oksigen saja.
Oksigen tanpa regulator tidak akan bisa jalan.
Jadi regulator ini harus dihantam.
Huntingnya ini luar biasa, harganya sudah sangat melonjak.
Tapi kami terus membeli karena ini penting sekali.
Banyak juga warga sudah punya oksigen, tapi nggak punya regulator karena rusak atau salah pemakaian.
Jadi pemakaian oksigen pun juga perlu diberitahukan bagaimana cara mereka memakai, seperti itu.
Dan hati-hati juga dengan warga karena banyak sekali tabung-tabung yang dijual itu akun-akun yang menipu ya.
Ini yang harus hati-hati karena banyak tipuan.
Banyak yang bilang ada, ternyata tidak ada.
Atau murah ternyata tidak ada.
Nah, kalau kami ini memang ada beberapa sourcing sumber.
Selain dari Samator, kita ada beberapa sumber yang memang menjual tabung.
Jadi kita sudah pesan tabung-tabung ini.
Total sudah berapa Mbak Weni kalau Terafada sendiri memiliki tabung yang bisa dipinjamkan begitu?
Saat sekarang memang ada 47, tapi besok kemungkinan akan masuk lebih dari 20 mestinya ya.
Harusnya sudah ada 20 lebih lagi tambahan.
Mudah-mudahan kita terus bisa menambah ya.
Kami terus hunting tiap hari.
Begitu sulit ya, begitu sulit ya sampai harus hunting ya.
Iya, sangat-sangat sulit. Kita hunting ini bermacam-macam nih.
Penting regulator juga ya.
Tapi kalau masyarakat yang membutuhkan oksigen berapa rata-rata sehari atau dalam sehari bisa berbeda-beda?
Paling banyak berapa warga yang menelpon atau menghubungi melalui media sosial untuk menanyakan soal ketersediaan oksigen, Mbak Weni?
Yang waiting list puluhan dan mungkin sudah ratusan yang waiting list.
Jadi kita terus berputar, berputar, kita tidak pernah ke posko lagi, kalau bisa dari penderita ke penderita.
Karena kita tidak mungkin lagi mampir ke posko.
Seperti itu. Nah, repotnya adalah tabung kecil ini sangat sulit didapat.
Ini kita betul-betul dilematis. Yang saya dapatkan sekarang ini banyak tabung-tabung 6 kubik.
Tapi mau tidak mau kami harus mengambil juga.
Dan tabung 6 kubik ini pengambilan juga sulit dari warga.
Dan warga tidak punya angkutan ya.
Dan pengisian juga akan lebih lama.
Tapi tabung kecil sangat susah sekali.
Tabung kecil sangat susah.
Kalau tabung kecil, saya memberikan 2 tabung kepada satu orang.
Baik, ini kebutuhannya antriannya juga panjang.
Terakhir saya mau ke Mbak Winnie.
Mbak Winnie berikan ajakan dari warga bantu warga untuk bisa membantu.
Saling membantu, kita semua saling membantu dalam mengatasi pandemi ini.
Inisiatif warga bantu warga itu bisa terjadi karena relawan yang luar biasa semangatnya untuk bergotong royong.
Membantu sesama dari komunitas, individual, perusahaan.
Tapi kebutuhannya sekarang luar biasa.
Jadi yang kita punya sekarang itu masih belum cukup.
Jadi saya mengajak teman-teman yang ada di sini yang menonton ini, yang tergerak untuk membantu, untuk akses wargabantuwarga.com.
Untuk melihat apa yang bisa kita sumbangkan.
Di situ bisa menyumbang menjadi relawan.
Untuk memverifikasi data-data yang masuk atau mengkoleksi atau mencari data-data yang bisa membantu.
Dan juga bisa.
Membantu memberikan informasi yang paling update dan terpercaya.
Agar masyarakat yang bingung, yang stres itu bisa tinggal mendapatkan informasi yang terintegrasi di satu platform ini.
Ini kelompok Warga Bantu Warga mengajak semua masyarakat yang ingin menjadi relawan maupun yang memberikan informasi yang terkini soal penanganan COVID-19 boleh diberikan ke Warga Bantu Warga.
sementara itu untuk warga bantu warga
Untuk wanita Theravada apakah membuka peluang bagi warga ingin mungkin ada yang sudah punya tabung oksigen sudah sembuh, boleh dipinjamkan, boleh diajak masyarakat?
Jadi kita juga membuka posko untuk teman, ya programnya adalah sebenarnya sama seperti warga bantu warga ya.
Seperti di sini kami membuka program teman bantu teman.
Jadi jika ada pasien atau masyarakat yang punya tabung, punya regulator dan punya oximeter, silakan memberitahukan kepada kami, menginformasikan kepada kami.
Kami akan memberikan lagi informasi kepada penderita yang membutuhkan pada saat itu.
Supaya memudahkan kami juga memberikan informasi ya, seperti itu.
Seperti warga bantu warga.
Wanita Theravada Indonesia mengajak masyarakat yang sedang menonton ini di mana pun Anda berada untuk menyumbangkan jika Anda punya botol oksigen atau tabung oksigen, regulator juga penting.
Ada juga tadi oximeter dan warga bantu warga.
Ini juga mengajak teman-teman atau penonton menjadi relawan untuk mengatasi pandemi secara bersama-sama.
Terima kasih Mbak Winnie dan Mbak Weni sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.